Sesi tanya jawab di sidang MK kembali diwarnai perdebatan.
Salah satunya saat kuasa hukum tim Ganjar Mahfud Maqdir Ismail.
Mempertanyakan pendapat ahli yang dihadirkan pihak terkait Prabowo Gibran.
Ahli hukum tata negara Abdul Chair Ramadan.
Soal kewenangan MK yang harus ditempatkan secara adil.
Pasca penjelasan ahli hukum dalam sesi tanya jawab.
Maqdir balik bertanya dalam konteks keadilan.
Apakah Gibran Rakabuming Raka lebih pantas menjadi wakil presiden?
Dibandingkan kuasa hukumnya Yusril Ihza Mahendra.
Maqdir menyebut ia mempertanyakan hal tersebut karena Abdul.
Menyinggung soal kepatutan dan kepantasan.
Undang-undang sampai harus diubah untuk mengakomodasi pencalonan Gibran.
Dibandingkan jika mencalonkan Yusril yang mantan Mensesneg.
Pernyataan Maqdir ini pun sempat disanggah kubu Prabowo yang menyatakan keberatan.
Bicara tentang kepantasan dan kepatutan seperti saudara ahli katakan tadi.
Apakah Gibran itu lebih pantas dari Profesor Yusril misalnya untuk jadi wakil presiden?
Karena begini, kenapa saya tanyakan kepada ini kepada saudara ahli?
Soal persyaratan terhadap Gibran harus melakukan perubahan terhadap undang-undang, itu satu.
Dari segi ketokohan dan pengalaman, Gibran itu wali kota.
Profesor Yusril, ya, dia adalah mantan Menteri Sekretaris Negara.
Keberatan yang mulia karena sudah menjadikan pendapat.